Persoalan riset ini juga mengundang perdebatan antara Rocky Gerung dan juga Nusron Wahid.
Apa yang membuat Rocky mengkritik keras ide penyatuan lembaga riset ini?
Berikut cuplikannya dalam dialog pasca debat di layar pemilu terpercaya minggu lalu.
Mas Nusron dulu, ini Badan Riset Nasional mensentralisasikan riset ini.
Gimana pendapat Anda?
Sekarang ada LIPI ya, ada LIPI, kemudian ada Menristek. Ya.
Ada menteri riset.
Nah, di bawah Menristek itu ada LIPI.
Kemudian di hampir semua kementerian itu juga mempunyai balitbang atau badan riset sendiri.
Dan itu masing-masing anggarannya besar.
Dan kadang-kadang itu memang antara riset satu dengan yang lain itu tidak terpakai.
Karena tidak ada koordinasi dan konsolidasi.
Jadi ini menurut saya gagasan menarik ini.
Ini gagasan menarik yang harus kita uji.
Tentang satu badan khusus yang nangani riset.
Sehingga lebih efisien.
Kalau tadi Sandi mengatakan itu akan lebih boros, itu akan lebih efisien.
Nah, ini hampir sama dengan gagasan Pak Jokowi yang ingin menyatukan dulu antara pusat promosi nasional.
Di hampir semua kementerian teknis itu juga mempunyai lembaga promosi.
Dan apakah dia itu keluar negeri.
Masing-masing kan pertanian punya promosi hasil pertanian.
Perdagangan, promosi perdagangan.
Pariwisata, promosi pariwisata.
Jadi tugasnya untuk mengefisiensikan dan juga membuat ini lebih efektif.
Saya lebih terpadu, efektif dan tepat guna.
Sehingga nanti dunia kampus dengan dunia industri sama para pemain-pemain riset ini itu nyambung.
Sesuai dengan kebutuhan yang ada.
Selama ini kurang nyambung karena tercerai berai itu, Mas Nusron.
Masing-masing kebutuhan masing-masing.
Oke, dan itu baru akan direncanakan.
Setelah nanti di periode kedua Jokowi Maruf.
Yang kita lihat ini.
Akhirnya kayak teman-temannya Rocky itu, Lipi itu.
Rocky, Badan Riset Nasional.
Riset itu artinya kompetisi.
Kompetisi artinya dipecah.
Jadi Universitas Indonesia misalnya kompetisinya bukan dengan Universitas Pancasila, tapi.
Dengan Harvard University misalnya.
Jadi nggak mungkin metodologi itu diutuh-utuhkan.
Jadi itu ide yang buruk.
Kalau riset itu disatukan itu.
Negara bisa lakukan semacam koordinasi atau sentralisasi.
Tapi bukan di dalam riset.
Misalnya dalam strategi untuk memasarkan hasil riset.
Tapi riset sendiri itu adalah kegiatan individual.
Orang bisa riset dari smartphone.
Dengan memori 3 GB itu.
Gimana mau disatuin dan buat apa disatuin juga tuh.
Karena setiap orang di dunia yang anomi hari ini.
Itu adalah researcher buat diri dia sendiri.
Apa dampaknya jika memang ini disatukan nanti, Rocky?
Ya orang akan arahkan metodologi.
Kalau negara itu mengatur metodologi itu artinya ada ideologisasi riset.
Jadi risetnya mesti berbasis Pancasila.
Misalnya begitu, itu kan ajaib kan.
Kekhawatiran itu masih make sense nggak, Mas Usman?
Sudut pandangnya beda.
Rocky kan nggak ngerti soal begini-beginian ini masalahnya.
Pasti lebih ngerti gue dari lo.
Saya kan udah di dalam.
Isunya nggak masalah.
Kalau soal kompetisi riset itu kompetisi metodologi memang harus.
Terus jadi ini penyatuan kelembagaannya itu pun.
Itu hanya karena supaya.
Ini kan dunia industri kita.
Itu kan kalah.
Tidak pernah ditopang dengan riset kita dari dalam negeri.
Suatu kemajuan ekonomi itu pasti membutuhkan riset yang kuat.
Nah, selama ini kan riset kita itu lebih banyak kalah cepat dengan swasta.
Kenapa? Karena revitalisasi lembaga riset dan apresiasi para peneliti-peneliti ini kurang dibandingkan dengan di tempat-tempat yang lain.
Swasta misalnya.
Tapi kalau dampak yang tadi dikhawatirkan Rocky.
Sama pemerintah pun itu juga kurang apresiasinya.
Kalau soal masalah kompetisi metodologi, saya setuju.
Misal nanti riset kampus itu berkompetisi dengan riset lembaga pemerintah ini.
Tetapi jangan kemudian risetnya pemerintah, sesama pemerintah itu saling kompetisi.
Ya kan, ini nggak bagus.
Contohnya misal riset Kementerian Perindustrian itu berbeda dengan risetnya kompartemen industri yang ada di LIPI.
Ini harus saling mendukung. Bahkan kalau perlu juga saling kerjasama di situ.
Makanya perlu disatukan dalam sebuah badan.
Bukan di situ gitu loh. Cuma.
Sebenarnya kalau kita butuh riset, tempatnya di sini.
Tidak sekarang ya kayak semacam ada kayak semacam proyek riset ya hampir semua kementerian.
Bahkan di satu kementerian pun ada juga yang di masing masing direktorat itu membuat riset yang hampir mirip mirip.
Jadi itu nanti apa nanti kita konsolidasikan di situ.
Riset yang baik untuk bisa dipakai. Jadi.
Jadi idenya karena tertinggal pemerintah maka dia mau konsolidasi.
Di mana-mana tuh pemerintah bakal tertinggal dengan swasta dalam soal riset itu.
Jadi nggak usah pakai ambisi itu. Itu.
Itu ambisi keliru, Saudara Nusron.
Apa yang mau dikonsolidasikan?
Kan riset bukan soal itu kan.
Kalau Anda lihat tercerai berai seperti kata Mas Usman tadi, banyak semua kementerian punya balitbang.
Yang punya anggaran besar.
Jadi saling tumpang tindih.
yang punya hasil riset dan juga penelitian
Kan mestinya di dekomposisi.
Jadi anggaran negara pun terdesentralisasi.
Di banyak lembaga riset punya pemerintah gitu maksud Anda?
Seperti yang ada sekarang.
Ya harusnya begitu kan.
Kan universitas pusat risetnya kan.
Ini yang perlu dibahas itu antara KL dulu.
Di kita antar kementerian dan lembaga.
Jadi yang dimaksud dengan Pak Kiai Ma'ruf Amin tadi itu badan itu adalah konsolidasi KL.
Yang terlalu banyak melakukan riset.
Ini kan sama kayak dulu ekonomi kreatif.
Terlalu banyak semua kementerian itu melakukan kegiatan tentang industri kreatif.
Ya itu salahnya.
Jadi poinnya karena terlalu banyak.
Kemudian dijadikan satu menjadi Badan Ekonomi Kreatif.
Sama halnya sekarang.
Nah, nanti dia dalam implementasi risetnya kerjasama dengan siapa?
Bisa kerjasama dengan Rocky Gerung sebagai riset swasta.
Bisa kerjasama dengan kampus.
Jadi nggak akan oke.
Dampak-dampak yang dikhawatirkan Rocky akan ideologisasi.
Kalau itu buat apa disatuin?
Anda sendiri batalkan pikiran itu kan? Bukan.
Ini konsolidasi kelembagaan supaya hasil risetnya itu lebih bermanfaat.
Dan lebih banyak.
Eh, sebentar ya.
Anda tahu nggak jawaban Kiai Ma'ruf Amin tadi itu konteksnya apa idenya?
Menjawab pertanyaan Sandi.
Bahwa negara ini kurang maju.
Bagaimana ekonomi maju ini kalau nggak ditopang peranan negara dalam dunia riset.
Terus bagaimana program Pak Ano kalau Pak Kennedy jadi wakil presiden tentang riset tadi itu.
Ya, pertanyaannya betul.
Kalau jawabannya konsolidasi, sentralisasi itu keliru.
Kan yang ditanyakan adalah Indonesia itu tertinggal dalam.
Indonesia itu bukan negara Indonesia.
Keliru menurut.
Tapi pusat-pusat risetnya.
Keliru menurut kamu, pandangan kamu, nggak apa.
Tapi ini kebutuhan gitu.
Orang sekarang risetnya individual.
Jadi ngapain pemerintah ikut-ikut campur di situ?
Juga bisa kelembagaan.
Bisa juga kampus.
Kalau

Riset.
itu kan kelembagaan
itu kan kelembagaan
Terus apa urusan
itu kan kelembagaan
Itu kan kelembagaan.
itu kan kelembagaan
Bukan soal lembaganya.
Namanya doang ada.
Iya, makanya ini sama juga.
Ya kan sama juga.
Namanya sama juga.
Dalam pelaksanaan misal riset ini kita minta kepada P2D.
Kita bisa minta kepada UI sebagai kampus pusat riset nasional.
Tentang kebutuhan ini.
saya nggak usah minta
saya nggak meping ke perencanaan
oke oke salah satu
Dan pentingnya Badan Riset Nasional ini supaya ada integrasi kebutuhan riset.
Ya kan, supaya terintegrasi.
Tidak masing-masing membuat riset yang kadang-kadang itu tidak sesuai dengan kebutuhan.
Kemudian adalah output risetnya itu juga termanfaatkan oleh industri.
Tidak sekarang ini lembaga lembaga hasil hasil riset itu numpuk seperti hasil kertas seminar.
Tapi lebih banyak bisa digunakan.
Oleh dunia industri dan diimplementasikan.
Makanya perlunya Badan Riset Nasional.
Tentunya di situ untuk membuat perencanaan apa sih kebutuhan risetnya itu.
Logikanya masuk akal?
Masih belum masuk akal menurut Anda?
Iya, karena problemnya bukan itu.
Problemnya adalah kemerdekaan universitas untuk berpikir.
Kebebasan akademis di tempat itulah inovasi dan kreasi pikiran software dikembangkan.
Bukan karena dikonsolidasi.
Jadi suasananya yang mesti dibebaskan.
jadi anda rasa
Riset nasional itu tidak akan ada kebebasan akademik, kebebasan.
Itu intinya, riset itu intinya kebebasan akademik.
Setahun lalu apa?
Menteri Dalam Negeri bilang semua riset harus didaftarkan di Kementerian Dalam Negeri itu.